Perut aku sakit banget.
Clara.
Rara, kamu kenapa?
Kau pasti.
Kandungan kamu tuh masih kecil.
Supaya bayi kamu tuh sehat.
udah udah kenyang
Aku udah.
Kenyang.
Kamu pikir aku bakalan nurutin semua omongan kamu?
Aku bakalan minum obat pencahar ini.
Dasar keluarga bodoh.
Gampang banget dibohonginnya.
Sebenarnya ada apa sih? Kenapa kamu ada di sini?
Udah, kamu gak usah pura-pura ya.
Saya tahu kamu tuh pasti punya niatan licik kan atas keluarga saya.
Udah, ini ada uang buat kamu.
Kamu boleh ambil.
Kamu bisa kontrak rumah kek, atau mau sewa apartemen, atau pakai buat usaha.
Tapi tolong jangan ganggu keluarga saya lagi.
kamu bisa ke rumah
kamu bisa ke rumah
kamu bisa ke rumah
Ya.
Tolong jangan usir saya dari sini.
Saya itu nggak percaya sama kamu, ini pasti ada apa-apa.
Biarkan saya tinggal di sini.
Biarkan saya menebus semua dosa-dosa saya.
Jangan usir saya.
Citra, sepertinya Andis benar-benar sudah tobat.
Citra, sebaiknya kamu beri Andis kesempatan untuk membuktikan kata-katanya.
Saya janji, kalau sampai Andis berbuat yang macam-macam,
Saya akan laporkan kepada raja dan putri dan meminta untuk mengusir dia.
Aduh, perut aku sakit banget.
Clara, kau pasti pura-pura.
Aku beneran sakit, Raja.
Ini semua pasti gara-gara kamu, Putri.
Kamu pasti masukin racun kan ke dalam makanan aku.

Kamu pasti masukin racun kan ke dalam makanan aku.
Aku tahu, Putri.
Aku tahu kamu benci sama aku.
Tapi gak kayak gini caranya, Putri.
Kamu benci karena aku ini mengandung anaknya Raja, kan?
Jangan munafik, Putri. Tega banget.
Sampai kayak gini. Clara, cukup. Jangan kamu
Raja, tolong antar Clara ke rumah sakit.
Iya sayang, kamu bawa Clara ke rumah sakit, Gi.
Putri, denger ya.
Kalau sampai terjadi apa-apa sama kandungan aku.
Tapi
Aku gak ngasih apa pun ke makanannya Clara.
Iya, Putri. Mama percaya kok sama kamu ya.
Kamu gak mungkin berbuat sejahat itu.
Papa juga percaya sama kamu, Putri.
Pa, Mama sama Papa udah percaya sama aku.
Tapi Mama justru curiga sama Clara.
Jangan-jangan dia sengaja menyakiti dirinya supaya dia bisa nuduh kamu.
Jangan nuduh Clara yang enggak.
Yaudah gini aja.
Mendingan kita tunggu aja hasil dokter itu seperti apa.
Dan kayaknya aku harus ke rumah sakit.
Raja udah nunggu aku di depan.
Aku harus secepatnya menyingkirkan Citra.
Kalau enggak, Putri pasti akan selalu dilindungi oleh Citra.
Udah, Tante gak usah khawatir. Serahin semua sama Diego ya.
Kalau soal Tante Citra, Diego pasti punya cara buat nyingkirin dia dari sana.
Mendingan sekarang tante tuh duduk manis aja terus lihat kerjaan Diego, ya.
Siapa yang harus gue salahin?
Pernikahan Lemos sama Lady.
Ini keracunan makanan.
Apa? Keracunan makanan?
Sudah seharusnya untuk ibu hamil harus lebih bisa menjaga makanan.
Putri, kamu denger kan? Ini semua tuh gara-gara kamu.
Terakhir kasih aku makan itu kamu.
Clara, kamu jangan salah paham dulu ya. Aku tuh gak ada pernah niatan buat nyakitin kamu.
Bohong. Clara, jangan asal tuduh istri aku.
Mungkin dia itu nyakitin kamu. Kan bisa aja makanan yang tadi dimasak tuh kurang matang.
Sudah, sudah. Sebaiknya Ibu Clara pulang agar cepat sembuh.
Raja, tolongin aku, Raja, perutnya sakit lagi.
Aduh, aku lemes.
Sakit banget, Raja.
Kenapa Clara bisa keracunan ya?
Jelas-jelas makanan yang dia makan tuh sama kayak orang di rumah.
Apa jangan-jangan seperti kata mama?
Clara yang ngeracunin dirinya dia sendiri.
Kenapa aku jadi berburuk sangka kayak gini ya?
Mana mungkin dia mau nyelakain bayinya dia sendiri.
ya kamu istirahatkan diri
Kenapa perasaan aku sedih gini?
Melihat suami aku di depan aku bersama perempuan lain.
Meskipun itu kakakku sendiri.
Kamu pulang duluan ya.
Aku udah pesenin taksi buat kamu.
Kamu suruh aku pulang sendiri.